Indonesia masih dikenal dengan nama Nusantara. Sumatera Barat menjadi awal tempat lahirnya suku Minangkabau ini. Sebelum gaung rancaknya terdengar di berbagai negara kini, ceritanya dimulai di lereng Gunung Merapi, yaitu Nagari Pariangan. Pariangan merupakan salah satu nama desa di Kecamatan Pariangan, Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat. Penyebutan kata nagari untuk desa sudah ada sejak dulu dan tetap digunakan hingga kini. Alam memang menjadi sumber kehidupan bagi masyarakat Minangkabau. Dalam artian, makan dari hasil alam dan hidup belajar dari alam. Oleh karena itu, filosofi yang mereka pegang adalah alam takambang jadi guru.
Yang artinya alamlah yang menjadi guru.
Segala peristiwa di alam dijadikan sebagai pelajaran.
Filosofi tersebut juga mengacu pada nilai-nilai Islam sebagai agama masyarakat suku Minangkabau.
Asal-usul kata Minangkabau sendiri memiliki makna.
Terdapat beberapa pendapat terkait asal kata Minangkabau dari berbagai tokoh adat dan akademisi.
Dulu pernah terjadi semacam adu kerbau antara orang Minang dengan Majapahit itu dari Jawa.
Rupanya orang Jawa itu mencari kerbau itu yang agak besar.
Tetapi kerbau
Dan kemudian orang Minang ini mencari kerbau yang erat menyusu.
Dipisah dengan induknya selama 3 bulan.
Tidak menyusukan.
Kemudian sewaktu diadakan pertunjukan antara kerbau yang datang dari Jawa dengan Minang ini.
Jadi kerbau yang dari Minang ini yang kecil ini dikasih semacam taring kan.
Besi, tanduknya yang kecil tu.
Kemudian dia langsung untuk menyerbu dari.
Pada kerbau ini karena dia kehausan.
Ini satu pendapat.
Dan kemudian juga ada yang berpendapat bahwa kata Minangkabau itu berasal dari Al-Minangkabawi.
Jadi Al-Minangkabau itu adalah orang yang masyarakatnya yang damai, yang aman, yang tentram.
Tumbuh dari abad ke abad dengan nilai yang kuat membuat saya mengerti mengapa gaung rancaknya berkumandang.
Hingga ke negara seberang.
Nagari Tuo Pariangan sejak 2012 sudah tercatat dalam majalah pariwisata International Budget Travel dari Amerika.
Sebagai salah satu desa terindah di dunia.
Hal ini dikarenakan pemeliharaan dan pelestarian budaya Pariangan yang terjaga baik.
Bersanding dengan Niagara on the Lake di Kanada.
Hingga Wengen disease.
Begitu bangganya Nagari Pariangan di Indonesia menjadi bagian desa terindah.
Di dunia.
Bukan hanya karena topografi alamnya yang begitu indah.
Tapi rasa berbeda yang tercipta ketika berada di sini.
Dengan pemandangan unik.
Hingga masyarakatnya begitu lekat dan melabelkan.
Padu antara alam, masyarakat, dan budayanya memang tergambar dalam segala aspek kehidupan.
Hal itu pun nampak dari pesta budaya yang alaminya.
Lahir dari aktivitas masyarakatnya yang mayoritas petani.
Dan menggunakan sapi untuk membajak.
Yaitu budaya pacu jawi atau pacu sapi.
Gari, sapi umur 3 tahun milik Irwandi ini akan ikut meramaikan pesta Pacu Jawi.
Di Nagari Cubadak, Kecamatan Pariangan.
Sebelum berangkat, Iwan membuatkan ramuan untuk Gari.
Agar kuat berpacu di arena nanti.
Persiapan pacu jawi sudah Irwan dilakukan beberapa hari sebelumnya.
Udah, biasa persiapannya kalau mau pacu jawi ini apa saja?
Persiapan yang bagi sapinya.
Yang pertama kalau hari Jumat tuh sapinya dimandiin dulu.
Biar fresh waktu Sabtunya kan kita mau pacu.
Salah satunya biar fresh sapinya gitu.
Habis itu dikasih ramuan kayak obat penguat.
Ada juga ramuan khusus.
Istilahnya ramuan orang-orang yang terdahulu gitu.
Oh iya, ini salah satunya.
Ini salah satunya.
Kalau yang telur sama jahe sama madu ini biar sapinya kuat.
Gari pun diiringi berjalan menuju tempat pacu jawi sekitar 2 km sebagai pemanasan.
Sebelumnya 30 km sudah pernah Gari tempuh ketika mengikuti Pacu Jawi di nagari lainnya.
Dari kejauhan, alunan musik talempong sudah terdengar.
Sebagai tanda pembukaan Pacu Jawi telah dimulai oleh Nini Mama, pemimpin adat suku Minangkabau.
Pacu Jawi sendiri digelar di lahan sepanjang 75 meter dengan lebar 18 meter.
Dan diikuti ratusan sapi jantan yang berasal dari nagari-nagari di Tanah Datar.
Tak ada syarat tertentu.
Sapi kecil hingga besar dengan usia minimal 2 tahun sudah bisa mengikuti Pacu Jawi.
Masing-masing sapi dipakaikan bingkai baja atau kayu yang digunakan untuk membajak sebagai penyangga kaki joki ketika berpacu.
Sesuai namanya, Pacu Jawi sendiri merupakan atraksi permainan tradisional.
Menggunakan dua sapi untuk berpacu di lahan berlumpur dan dinaiki oleh seorang joki.
Namun, Pacu Jawi bukanlah perlombaan.
Penilaiannya adalah sapi harus berjalan lurus, berpacu dengan irama, dan kecepatan keduanya seimbang.
Sapi tidak dipecut, melainkan digigit buntutnya agar berpacu dengan cepat.
Saya pun mencoba merasakan euforia lebih dekat dengan memasuki arena.
Tapi kalau besok.
Ini yang menarik ya, warga-warga ini meneriaki apinya maju-maju, kemudian juga.
Ayo, ayo, luruih ka muko, laruih ka ujuang. Jadi untuk lari ke ujung, terus juga batawian binatang. Jadi larinya itu yang rapat. Jadi
Menyemangati si sapi dan juga menyemangati si jokinya supaya larinya lurus. Kemudian juga
Larinya di sini bukan hanya lurus dan cepat, tapi harus indah berpacunya guys.
Sapi-sapi dapat belasan kali melakukan pacu jawi, tergantung ketahanannya. Pun.
Sang joki. Tak jarang sapi-sapi berlari terpisah keluar arena hingga ke arah penonton.
Di sinilah peranan joki untuk memastikan kedua sapi berpacu dengan benar.
Sih aman gitu. Susahnya.
Kadang sapi itu kan ada larinya satu kencang.
Jadi kita harus bisa.
Menyeimbangkan supaya sapi yang satunya ikut kencang juga sama yang teman yang kencang gitu.
Paling enak tuh yang seperti apa sih, dah? Yang kayak melayang. Kayak
Gitu. Ya, itu paling apa kalau sampai ujung rasa senangnya tuh gimana itu? Istilahnya punya kepuasan batin tersendiri.

Akan menambah nilai jual sapi.
Tiga kali lipat dari.
Filosofinya sama seperti.
Hidupnya lurus sesuai.
Menjadi dasar.
Mahal bagi sapi yang.
Rabu dan Sabtu di empat kecamatan di Tanah Datar, yaitu Kecamatan Pariangan, Sungai Tarab,
Lima Kaum, dan Rambatan.
Pacu Jawi yang dihadiri ini adalah bagian dari kegiatan Festival Pesona Minangkabau 2019.
Rancak. Kata itu pun masih belum cukup menggambarkan pukau hasil peradaban masyarakat Minangkabau, yaitu budayanya.
Setiap seni, pakaian yang dikenakan, detail atribut, warna, jumlah, hingga bentuk terkecil dari apa yang ditampilkan.
Syarat akan nilai dan makna.
Semua ini disajikan dalam satu wadah di satu waktu, yaitu Festival Pesona Minangkabau.
Bertempat di Istano Basa Pagaruyung yang merupakan museum replika Kerajaan Pagaruyung.
Festival Tahunan Pesona Minangkabau yang kelima digelar.
Setiap pesona dari nagari di Kabupaten Tanah Datar ditampilkan di sini.
Walaupun masih dalam satu benang merah, yaitu budaya Minangkabau.
setiap nagari menunjukkan kemampuan yang berbeda
Nagari memiliki kekhasan budayanya yang berbeda-beda.
Termasuk pakaian dari masing-masing daerah.
Menggunakan baju milek dari Nagari Padang Mage, Kecamatan Rambatan, Kabupaten Tanah Datar.
Di sini saya menghadiri Pesona Minangkabau Festival 2020.
Dan kalau dilihat di sini memang pakaiannya semuanya serba unik.
Karena memang setiap adat di sini memiliki baju daerahnya masing-masing.
Termasuk nih yang saya gunakan di sini, ini bagian uniknya adalah pada tutupan kepalanya.
jadi di sini saya menggunakan
Sarung dan juga mukena karena memang untuk melambangkan bahwa di sini menjunjung tinggi sekali ketuhanan keagamaan.
Jadi ketika ingin beraktivitas ibadah tinggal langsung dipakai.
Kita lihat lebih dalam.
Festival Pesona Minangkabau merupakan bagian dari rangkaian acara Satu Nagari Satu Event.
Dan festival terbesar di Sumatera Barat.
Sebelumnya, berbagai festival telah digelar di nagari kecamatan masing-masing.
Dan inilah puncaknya.
Di Festival Pesona Minangkabau ini, 14 perwakilan kebudayaan terbaik dari masing-masing kecamatan ditampilkan.
Dikemas dengan berbagai rangkaian acara.
Salah satunya pawai budaya.
Eloknya konsep budaya beserta atribut dari masing-masing daerah ditampilkan dengan narasi pemaknaannya.
Seperti tradisi lamaran pertama yang disebut Maroso dari Kecamatan Batipuh Selatan.
Marak kain panjang dari Kecamatan Salimpaung.
Kesenian tradisional Simutu dari Kecamatan Sungayang.
Dan tradisi budaya lainnya yang berbeda-beda di setiap daerah di Kabupaten Tanah Datar.
Pemilihan Kabupaten Tanah Datar sebagai tempat penyelenggaraan juga bukan tanpa alasan.
Jadi Tanah Datar itu merupakan negeri tuo.
Terkenal dengan Nagari Tuo, Luak Nan Tuo di Sumatera Barat.
Jadi memang di sinilah pusat budaya Minangkabau itu berada.
Dan ini merupakan rangkaian dari Karisma Event Nusantara.
Kebetulan alhamdulillah tahun 2022 ini Provinsi Sumatera Barat mendapatkan peringkat KEN itu ada 3 event.
Yang pertama Siska di Sawahlunto.
Yang kedua, Rang Solok Balek Gadang di Kota Solok.
Dan yang terakhir di sini di Tanah Datar, yaitu Festival Pesona Minangkabau.
Tarian dan musik menjadi nadi dalam budaya Minangkabau.
Kekayaan dan identitas Minangkabau terselip di dalamnya.
Salah satu tarian yang lekat jika bicara Minangkabau adalah tari piring.
Penampilan tari piring di Festival Pesona Minangkabau kali ini ditampilkan oleh generasi muda.
Dari Nagari Anak Tiga Koto, Kecamatan Rambatan.
Gerakan silat menjadi pembuka tarian.
Piring sebagai media utama diletakkan di telapak tangan sambil digoyang.
Seirama dengan musik dan gerakan badan.
Gerakan lembut, cekatan, dan teratur berpadu.
Namun tak ada satupun piring yang jatuh.
Tampilan tari piring kali ini dilakukan sedikit berbeda.
Bukan hanya atraksi menginjak pecahan piring.
Tapi juga di atas kumpulan paku dan berjalan di atas gelas kaca.
Tidak untuk ditiru.
Para penari sudah melakukan latihan sebelumnya dan memiliki kepiawaian.
Sehingga dapat melakukan atraksi tersebut.
Tari piring memang kerap ditampilkan dalam berbagai acara suku Minangkabau.
Bahkan menjadi promosi budaya Indonesia.
Tari tradisional ini sendiri telah terdengar rancaknya hingga ke mancanegara.
Bahkan sudah ditetapkan.
Menjadi warisan tak benda Indonesia pada tahun 2016.
Tari piring sendiri ada di setiap daerah di Sumatera Barat.
Dan memiliki latar belakang cerita yang berbeda.
Seperti di Nagari Andaleh Baru Buki, Kecamatan Sungayang, Tanah Datar.
Latar belakang tari piring tercipta saat masa panen tiba.
Asal-usul dari masyarakat petani.
Ketika panen bergotong royong secara bersama di sawah.
Ketika itu mereka terinspirasi untuk menarikan piring.
Dengan piring yang ada di tangan mereka.
Kalau di geraknya biasanya tari itu menggambarkan aktivitas orang ke sawah.
Mulai dari menanam padi.
Mulai dari menyiangi padi, seperti gerak tari yang panen.
Ketika mereka panen itu geraknya seperti ini. Ini gerak panen.
Jadi panen itu geraknya maju.
Kalau kita gerak menanam itu mundur, kita mundur.
Ya, seperti itu.
Jadi setiap masing-masing daerah itu punya ciri khas yang berbeda-beda.
Kostum tari yang digunakan pun memiliki perbedaan antar daerahnya.
Songket menjadi salah satu bagian dalam kostum tari piring asal Nagari Andaleh Baruh Bukik ini.
Ini baju yang kita gunakan, di bawahnya ada gelembong.
Galembong itu adalah pakaian untuk randai.
Kemudian baju hitam, kemudian kepalanya itu tradisional dari daerah Lintau.
Kemudian songketnya yang digunakan itu adalah songket dari Pandai Sikek.
Ini berapa?

Kalau songket untuk di Sumatera Barat rata-rata itu udah ada di setiap daerah.
Boleh saya sebutkan nama daerahnya seperti Koto Gadang, Canduang, Pandai Sike.
Ada Sawalunto Silungkang, ada Sijunjuang juga ada.
Tapi kalau yang terkenal itu memang Pandai Sikek sama Koto Gadang.
Songket Pandai Sike asal Tanah Datar memang sudah terkenal gaungnya.
Bahkan menjadi warisan budaya tak benda Indonesia pada tahun 2014.
Yang membedakan songket Pandai Sike dengan yang lainnya adalah karena teknik pengerjaannya yang menghasilkan tenun yang halus.
Motif Pandai Sike pun punya kekhasan sendiri.
Jenis tenun Pandai Sike dibagi menjadi dua, yaitu balapa.
Dengan desain benang emas, perak,
Atau tembaga yang padat dan penuh.
Dan jenis batabuan, desain benang motifnya tersebar di kain.
Namun, bagian pinggir kain songket terdapat motif wajib yang harus ada pada songket Pandai Sike.
Kalau motifnya di Pandai Sikek itu ada motif wajibnya di pinggir kain itu ada namanya atue bayam, batang pinang, susun siriah.
Bayam itu kan sama dengan anyaman.
Kita harus menganyam itu kan harus rapi.
Setelah itu batang pinang.
Kita dalam kehidupan ini kan diajarkan untuk hidup lurus.
Apalagi kita dalam berniaga, dalam berdagang kita harus jujur pada konsumen.
Terus susun siriah.
Susun siriah itu kita kan menyusun siriah itu kan rapi.
Menandakan kalau itu pekerjaan kita itu harus rapi.
Selain motif wajib, terdapat motif lainnya juga.
Motif tergantung pada kreasi pembuatnya.
Harganya pun tergantung tingkat kesulitan.
Mulai dari ratusan ribu.
Hingga puluhan juta rupiah.
Wah, ini dia salah satu songket Mandai Sikek.
Motifnya buah pala atau biasa disebut dengan buah palo.
Kembali lagi yang menarik di sini.
Alam Takambang jadi guru.
Jadi dilihat buah pala ini menarik.
Akhirnya diukirlah di atas kain songket.
Ini berapa harganya, Ibu?
3,5 juta satu setel.
Pembuatannya lama.

Untuk selendang aja.
1,5 bulan.
1,5 bulan buat satu kain ini.
Jadinya nggak mahal ya, 3,5 jadi murah nih.
Karena pembuatannya pun sulit.
Bagus sekali loh, Ibu.
Nama Pandai Sikek sendiri merupakan nama nagari yang ada di Kecamatan Kalikoto, Kabupaten Tanah Datar.
Mayoritas masyarakatnya bermata pencarian sebagai pengrajin dan pengusaha tenun.
Pandai Sike Art salah satunya.
Beragam jenis songket baik dalam bentuk kain, pakaian, hingga kerajinan tas dapat ditemui di sini.
Pasar penjualannya meliputi kawasan Sumatera, Jakarta, Aceh, Lampung, hingga Malaysia.
Pandai Sike pun menjadi bisnis yang menjanjikan bagi para perajinnya.
Kalau menjanjikan, sangat menjanjikan ya menurut kita ya.
Dalam setiap daerah itu kan ada sifatnya ketentuan adat.
Jadi dalam ketentuan adat itu wajib memakai kain tradisional.
Tapi nggak harus, misalkan daerah sini kainnya ini enggak.
Misalkan kita songket Pandai Sikek, walaupun daerah lain tuh bisa pakai juga buat adat.
Gitu, buat acara pesta juga bisa.
Buat apa ya, souvenir juga bisa songket.
Lama pembuatan pandai sike berbeda-beda sesuai kerumitannya.
Namun biasanya sekitar satu bulan.
Penenunnya mulai dari orang tua, bahkan anak-anak.
Namun dengan syarat harus masyarakat asli Nagari Pandai Sike.
Umumnya itu semuanya.
Umumnya itu keturunan dari anak nagari Pandai Sike.
Mulai dari yang tua sampai yang sekolah seperti yang di belakang.
Itu semuanya keturunan anak Nagari Pandai Sikek.
Karena dalam songket Pandai Sike itu ada namanya hak paten.
Hak paten itu khusus.
Misalkan kalau ada orang luar yang belajar itu nggak boleh.
Kecuali dia keturunannya darah Pandai Sike.
Itu baru boleh.
Pandai Sikek pun dilestarikan dari masa ke masa.
Ini juga digunakan dalam busana-busana dan ada pada pagelaran fashion.
Termasuk di Festival Pesona Minangkabau.
Berbicara pesona Minangkabau tidak lengkap rasanya.
Jika tidak merasakan lamak kulinernya.
Berbagai menu masakan Minang dihadirkan.
Mulai dari yang kerap dijumpai di rumah makan Padang,
Hingga makanan tradisionalnya.
Kue bika salah satunya.
Camilan ini berasal dari daerah Koto Baru, Kabupaten Tanah Datar.
Bahan dasarnya sama seperti makanan Minang lainnya.
Tak jauh-jauh dari kelapa.
Tepung beras dan gula pun dicampurkan ke dalam adonannya.
Cara olahnya masih sangat tradisional.
Yakni dengan menggunakan kendi dan arang sebagai alat pemanggang.
Aroma sedapnya pun tercium.
Karena menggunakan daun pisang sebagai alasnya.
mereka juga memasaknya dengan kembang yang terbaik
Udah? Makasih udah.
Karena cara masaknya tradisional.
Aroma dari bika ini berbeda.
Dan rasanya pun karena menggunakan kelapa.
Dia di sini gurih.
Kemudian juga di satu cemilan Bika ini kita bisa merasakan dua sensasi.
Kelapa di bagian tengah dan juga crunchy di bagian pinggirnya.
Rancaknya rasanya tak cukup diceritakan dalam satu episode.
Gambaran kekayaan budayanya bak samudra.
Luas dan dalam tak terhingga.
Gaung rancaknya menggema di pikiran.
Walaupun sudah tidak berada di tanahnya.
Mempelajari budayanya meninggalkan rasa bangga.
Karena inilah bagian dari Indonesia.